Ratusan warga Senin siang terlibat kericuhan dengan petugas Satpol PP.
Saat memprotes pembangunan proyek Umbulan di Pasuruan.
Warga menuntut proyek segera dihentikan karena dapat menimbulkan krisis air.
Kericuhan antara ratusan masa pendemo dengan Satuan Polisi Pamong Praja ini.
Terjadi di depan gedung DPRD Pasuruan Senin siang.
Ricuh dipicu penghadangan yang dilakukan Satpol PP.
Setelah pendemo memaksa masuk ke gedung wakil rakyat karena tak ditemui wakil rakyat.
Kericuhan semakin menjadi saat sejumlah pendemo yang membawa boneka tikus berdasi.
Berusaha menerobos barisan Satpol PP hingga terjadi baku hantam.
Kemarahan masa mereda setelah Ketua DPRD Pasuruan akhirnya bersedia.
Menemui para pengunjuk rasa.
Dalam demo ini, pendemo menyampaikan tuntutannya yaitu menolak keputusan Bupati Pasuruan.
Yang beberapa tahun lalu menandatangani perjanjian proyek Umbulan.
Tanpa terlebih dahulu melihat hasil analisa dampak lingkungan.
Mereka menilai proyek Umulan tidak memberikan keuntungan bagi masyarakat Kabupaten Pasuruan.
Selain itu, mega proyek Umbulan justru akan memicu terjadinya krisis air di Pasuruan.
Akibat eksploitasi berlebihan air sumber Umbulan.